Wacana penambahan jumlah kementerian untuk pemerintahan Prabowo Gibran terus menguat.
Pro dan kontra muncul karena penambahan jumlah kementerian diduga sebagai upaya mengakomodasi pendukung Prabowo Gibran.
Wacana penambahan jumlah kementerian untuk pemerintahan Prabowo Gibran terus menguat.
Presiden Joko Widodo meminta agar isu formasi kabinet pemerintahan berikutnya bisa ditanyakan langsung kepada Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Jawaban ini disampaikan Jokowi menanggapi wacana penambahan jumlah kementerian di pemerintahan Prabowo Gibran.
Jokowi bilang tidak ada masukan soal penambahan kursi menteri ini.
Kabinet yang akan datang ditanyakan dong kepada presiden terpilih.
Tanyakan kepada presiden terpilih.
Tanyakan pada presiden terpilih. Yang menurut masukan dari Bapak, apakah memang diperlukan dan apakah yang sekarang memang kurang gitu, Pak?
Enggak. Terima kasih, Pak.
Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka menjelaskan soal nomenklatur kementerian yang kabarnya akan ditambah.
Gibran bilang rencana tersebut masih dibahas, termasuk soal kementerian yang mengurusi makan siang gratis.
Akan menjadi prioritas, terutama di 100 hari pertama.
Oh, itu nanti ya, masih dibahas, masih digodok lagi.
Salah satu menteri yang kementerian yang dipisah itu juga yang untuk menangani makan siang gratis itu sih, Mas.
Tapi tunggu dulu ya, tunggu dulu, tunggu dulu.
Sih Mas untuk makan siang gratis, kenapa harus dibuat kementerian sendiri? Ya.
Anggaran yang besar, distribusinya juga tidak mudah, logistiknya tidak mudah, monitoringnya juga tidak mudah.
Ini makanya harus ya kita pengen program ini benar-benar bisa berjalan.
Karena kita pengen program ini benar-benar bisa impactful, benar-benar bisa dirasakan oleh anak-anak sekolah.
Tapi tunggu dulu ya, ini belum pasti.
Sebelumnya, Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Habibur Rahman mendukung usul penambahan nomenklatur kementerian.
Menurut Habibur Rahman, wajar jika nomenklatur kementerian ditambah dalam pemerintahan Prabowo Gibran.
Mengingat tantangan Indonesia semakin besar.
Tantangan kita besar, target-target kita besar.
Wajar kalau kita perlu mengumpulkan banyak orang berkumpul dalam pemerintahan sehingga menjadi besar.
Ya. Bang, tapi kan ada ketakutan hanya untuk akomodasi parpol-parpol lain supaya.
Ya, itulah kesalahan cara berpikir ya.
Ya, dan nggak apa-apa jadi masukan bagi kami.
Jangan sampai hanya sekedar untuk mengakomodir kekuatan-kekuatan politik.
Masukan dari masyarakat kami terima, tapi itu tadi.
Kewenangan membentuk kabinet, formasinya seperti apa, jumlahnya berapa, secara substansi.
By apa namanya konstitusi itu ada di Pak Prabowo sebagai presiden elected.
Ketua Umum Projo Budi Arie Setiadi menyebut,
Wacana penambahan kementerian di pemerintahan Prabowo Gibran merupakan hak prerogatif presiden terpilih.
Budi Ari menegaskan akan mendukung wacana tersebut jika memang terbaik bagi rakyat.
Presiden lah. Kita pokoknya yang terbaik buat bangsa, buat negara, buat rakyat, kita dukung.
Gini, setiap perkembangan itu memerlukan adjustment-adjustment kan.
Kan ditambah itu kan karena ada kebutuhan khusus.
Wacana Presiden terpilih Prabowo Subianto yang ingin menambahkan jumlah kementerian menjadi 40 mengundang pro dan kontra.
Sejumlah pihak menilai wacana penambahan kementerian sebagai upaya untuk mengakomodasi jabatan-jabatan yang bisa diberikan.
Kepada orang-orang yang sudah masuk koalisi atau memberi dukungan kepada Prabowo Gibran.
Penambahan kementerian baru juga berimplikasi terhadap penggunaan.
Anggaran negara yang juga harus ditambah.
Tim Liputan Kompas TV.